Anyway, belum lama sempat heboh.
Soal wacana kenaikan harga tiket Candi Borobudur.
Wacana ini otomatis jadi perdebatan di masyarakat.
Katanya sih kenaikan harga tiket semata untuk upaya pelestarian Candi Borobudur.
Sebagai cagar budaya bertaraf internasional.
Di sisi lain, banyak yang kontra karena dirasa terlalu mahal.
Dan berpotensi menurunkan daya minat wisatawan yang dikhawatirkan.
Akan berimbas pada para pelaku sektor wisata.
Tapi tahu nggak sih, Borobudur yang berusia ribuan tahun ini
Sudah mengalami pelapukan karena faktor cuaca.
Dan juga aksi pengunjung yang tidak bertanggung jawab.
Balai Konservasi Borobudur bahkan mengungkap penemuan ribuan noda permen karet.
Yang menempel di bebatuan Candi Borobudur.
Nah lo, siapa tuh?
Berdasarkan hasil monitoring,
Juga telah ditemukan kondisi kausan batu dan kerusakan di beberapa bagian relief.
Gak hanya itu, jumlah pengunjung yang berlebih juga dikhawatirkan.
Akan berdampak pada penurunan kontur tanah Candi Borobudur.
Tahun 2019 aja tercatat ada 8.000 pengunjung per hari.
Padahal idealnya tubuh candi hanya dapat menampung 1.200-an orang tiap harinya.
Well, karena banyaknya reaksi dari masyarakat,
Kenaikan harga tiket Candi Borobudur.
Pemerintah rencananya hanya akan membatasi jumlah pengunjung yang naik ke atas candi.
Sesuai dengan kuota idealnya.
Yakni sekitar 1.200 orang per hari.
Para pengunjung nantinya juga wajib nih didampingi pemandu wisata.
Jika ingin naik ke Candi Borobudur.
Mau harganya naik kek, turun kek.
Sebagai wisatawan, kita wajib mematuhi aturan juga etika yang berlaku.
Nggak pengen kan anak cucu kita nanti nggak bisa lihat.
Kemegahan Candi Borobudur juga peninggalan sejarah lainnya?